Belasan siswa sebuah madrasah sanawiyah di Gresik, Jawa Timur.
Diduga menjadi korban kekerasan dari kepala sekolahnya.
Empat siswa di antaranya pingsan setelah ditampar oleh kepala sekolahnya tersebut.
Peristiwa ini terjadi pada Selasa pekan lalu.
Saat sejumlah peserta didik melanggar aturan karena membeli jajanan dari luar kantin sekolah.
Para siswa tersebut ditampar, empat di antaranya sempat pingsan.
Pihak yayasan mengaku menyesali perbuatan kepala sekolah itu dan langsung memberhentikan jabatannya.
Orang tua korban yang tidak terima aksi kekerasan ini langsung melaporkan kepala sekolah AN ke pihak kepolisian.
Usai melakukan pemeriksaan, 5 saksi serta gelar perkara,
Penyidik Satuan Reserse Kriminal Polres Gresik menetapkan AN sebagai tersangka.
kita sudah mengarah dan adanya tersangka
Atau keputusan dari gelar tersebut, kita sudah mengarah dan adanya tersangka. Tersangka yaitu atas AN.
Sementara itu tersangka AN meminta maaf dan mengaku menyesali perbuatannya.
Mohon maaf atas kejadian ini dan dari hati yang saya yang paling dalam, saya menyesal.
Dan untuk selanjutnya saya serahkan kepada pihak yayasan yang untuk melanjutkan proses-proses selanjutnya. Terima kasih.
Penyelidikan terbaru pada Minggu siang diduga jumlah siswa korban kekerasan bertambah 4 orang.
Sehingga totalnya menjadi 19 siswa.
Para korban masih mengalami trauma dan kini masih dalam proses pendampingan.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.